Kita beralih ke informasi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap DPRD DKI dapat segera memilih Wakil Gubernur DKI sebelum masa jabatan DPRD periode 2014-2019 berakhir.
Pasalnya sudah satu tahun kursi DKI 2 kosong pasca ditinggalkan Sandiaga Uno.
Anies mengaku keberadaan Wakil Gubernur DKI Jakarta akan mempermudah pekerjaannya dalam mengelola dan membangun ibu kota.
Tampaknya Pak Anies tidak mau kesendirian atau jomblo ya.
Jadi pansus yang punya kewajiban untuk menuntaskan.
Sudah dibentuk pansus untuk pemilihan wakil gubernur.
Jadi tanggung jawab pansus harus ditunaikan.
Karena itu sudah di pansus.
Dewan nanti menunggu.
Begitu pansus memproses, nanti dewan akan pasti bersidang.
Ya sebetulnya secara yang pekerjaan dalam artian manajemen sudah ada pembagian tugasnya di Pemprov.
Itu banyak sekali.
Dan badannya cuma satu.
Sehingga sebagian dari tugas-tugas protokoler.
Kalau ada wakil bisa berbagi.
Tapi kalau sekarang semuanya harus dijalani sendiri.